Setelah puas memanjakan mata melihat pameran otomotif di Indonesia International Motor Show 2022.
Dari siang hingga sore hari, Anda jangan dulu kembali pulang karena ada hiburan konser.
Musik bagi pengunjung. Hiburan di tengah-tengah pameran otomotif ini disambut gembira para
Pencinta otomotif dan juga pencinta musik. Bahkan ada yang datang awalnya hanya khusus untuk menonton.
Konser musik, namun akhirnya tertarik melihat informasi perkembangan otomotif di pameran.
Lebih lagi ada menarik juga ya pameran mobil, motor ya kan, yang keren deh, luar biasa. Apalagi konser musiknya.
Luar biasa banget. Seru banget. Ya pertama emang udah lama banget.

Terus kita pengen tahu nih IMS sekarang tuh kayak gimana. Terus ngeliat yang perform tuh oke-oke, akhirnya kita jadinya nonton konser.
Panggung musik diadakan selama IIMS 2023 berlangsung, yaitu dari 16 hingga 26 Februari 2023 mulai pukul 17.00 hingga 21.00 waktu Indonesia Barat.
Panggung musik dimeriahkan lebih dari 25 penyanyi dan grup band tanah air.
Seperti Yovie and Nuno, Ari Lasso, dan Dewa.
Selain menikmati pameran otomotif di IIMS 2023, Anda juga bisa menikmati hiburan konser musik dengan musisi tanah air seperti yang di belakang saya ini.
Jadi bukan hanya bagi pencinta otomotif, tapi bagi pencinta musik juga bisa.
Mengobati rasa rindu akan konser musik, sembari juga menambah pengetahuan terkini terkait dengan
Otomotif. Monica Konado, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.